Bukan cuma cabang olahraganya saja yang menjadi sorotan di PON.
Sepasang primata jenis surili yang menjadi maskot PON ke-19 di Jawa Barat Rabu pagi.
Dilepas Ketua Umum PB PON Ahmad Heriawan ke habitatnya di hutan lindung kawasan Bandung Selatan.
Selain cantik, surili yang kini sudah mulai punah tersebut dijadikan maskot dengan tujuan.
Untuk mengingatkan agar masyarakat ikut melestarikan primata asli Jawa Barat tersebut.
Pelepasan sepasang surili bernama Lala dan Lili ini dilakukan di hutan konservasi di Bandung Selatan.
Oleh Ketua Umum PB PON yang juga Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Beserta Ketua Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Provinsi Jawa Barat.
Dan Komunitas Pelestari Primata Aspinal, Rabu 7 September.
Dengan menggunakan perahu, rombongan gubernur tiba di hutan dan langsung melakukan prosesi pelepasan.
Kedua surili itu pun masuk ke hutan.
Surili adalah primata yang hidup berkelompok.
Saat ini, di wilayah Bandung Selatan hanya ada sekitar 4 kelompok surili yang terdiri atas 40 ekor.
Dengan pelepasan tersebut diharapkan kelompok surili di hutan ini bisa bertambah.
Penggunaan Surili sebagai maskot PON ke-19 juga merupakan upaya mengajak masyarakat.
Memperhatikan hewan yang terancam punah itu.
Mengapa Surili? Karena kita ingin ada nilai pelestarian.
Surili itu adalah jenis primata endemik asli Jawa Barat.
Tidak ada di provinsi yang lain.
Dan kemudian diambang kepunahan.
Di hutan ini jumlahnya hanya tinggal 40 ekor kurang lebih.
Ditambah dua sekarang, mudah-mudahan dua ini berkembang lebih banyak lagi.
Demi menjaga kehidupan Lala dan Lili, petugas BKSDA Jawa Barat akan memantau kawasan Ciwidey.
Data BKSDA Jawa Barat menunjukkan hanya tersisa sekitar 400 ekor surili di seluruh Jawa Barat.
Populasinya terus berkurang karena banyaknya perburuan dan jual beli yang dilakukan.
ruli rohimah mengatakan
ruli rohimah mengatakan